Pidato Ahok saat melakukan kunjungan kerja ke Kepulauan Seribu pada akhir September 2016 lalu.
Berujung pada dijatuhkannya vonis 2 tahun penjara kepada Gubernur DKI Jakarta tersebut.
Dan ternyata kasus serupa telah beberapa kali terjadi di Indonesia.
Kami hadirkan informasinya untuk Anda.
Menyatakan terdakwa Insinyur Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana penodaan agama.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa oleh karena itu dengan pidana penjara selama 2 tahun.
Setelah menjalani 23 kali persidangan,
Akhirnya Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Utara menjatuhkan vonis 2 tahun penjara.
Kepada Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Gubernur DKI Jakarta ini dinyatakan bersalah dan melanggar pasal 156A KUHP tentang penodaan agama.
Namun, kasus penodaan agama.
Ini bukan yang pertama kali terjadi di Indonesia.
Sebelumnya, 22 Agustus 2012 di Bali.
Seorang perempuan beragama Kristen bernama Rusgiani dilaporkan ke polisi akibat ucapannya yang menghina Canang.
Canang digunakan umat Hindu untuk menaruh sesaji dalam upacara keagamaan.
Pada pertengahan Mei 2013, Rusgiani dijatuhi hukuman 14 bulan penjara.
Kasus melecehkan dan menodai ajaran agama terbukti di pengadilan dilakukan oleh Lia Eden.
Lee Eden mengaku menerima bimbingan dari malaikat Jibril serta mengaku sebagai Tuhan.
Akibat ulahnya, Lia Eden telah dua kali dipenjara.
Pertama, Lia divonis hukuman 2 tahun penjara pada tahun 2006.
Dan pada 2009, akibat surat anjurannya kepada presiden yang mengatasnamakan Tuhan,
lia eden kembali dihukum dua tahun enam bulan

Pada 15 Oktober 1990, tabloid Monitor memuat hasil jejak pendapat tentang 50 tokoh yang dikagumi pembaca.
Saat itu, tabloid Monitor dipimpin oleh Arswendo Atmowiloto.
Jejak pendapat tersebut menempatkan Arswendo menjadi tokoh nomor 10.
Sementara Nabi Muhammad terpilih menjadi tokoh ke-11 berada di bawah Arswendo.
Mayoritas masyarakat Islam menilai jejak pendapat tersebut menistai dan menodai agama Islam.
Alhasil, Arswendo diproses secara hukum dan divonis hukuman.
5 tahun penjara. Kus Indra, CNN.